Ya, pertanggal 24 Februari, polisi virtual atau virtual police resmi beroperasi.
Dikutip dari Siber TV, Direktur Tindak Pidana Siber Bareskrim Polri, Brigadir Jenderal Slamet Uliandi menyebut
Terdapat sejumlah langkah yang diberikan polisi sebelum adanya penindakan.
Nah, itu tadi ya langkah-langkah virtual police atau polisi virtual yang sudah beroperasi sejak tanggal 24 Februari.
Nah, yang pertama adalah setelah mendapat laporan dari tim verifikasi.
Polisi ini akan menanyakan pendapat dari tiga ahli terkait konten yang diunggah.
Ketiga ahli tersebut adalah ahli bahasa, ahli hukum pidana, dan ahli undang-undang ITE.
Sehingga peringatan yang diberikan nanti sudah berdasarkan pendapat ahli.
Bukan pendapat dari subjektif tim kepolisian atau tim penyidik dari kepolisian tersebut.
Objektif dari tiga pendapat yang sudah ditentukan oleh.
Penyidik kepolisian ya.
Kemudian jika ketiga unsur tersebut terpenuhi.
Setelah dari pendapat tiga ahli tersebut sudah dikumpulkan oleh penyidik kepolisian.
Barulah dikirim pesan peringatan melalui direct message atau DM di akun kita masing-masing.
Dalam pesan tersebut akan disampaikan bahwa konten yang diunggah ini mengandung pelanggaran.
Ujaran kebencian atau hate speech, atau juga hoax.
Nah, konten tersebut diminta untuk dihapus dalam waktu 1 kali.

Ini pun juga dikirimkan sebanyak dua kali.
Kemudian pemanggilan klarifikasi.
Ini adalah tahapan ketiga jika setelah diberikan peringatan.
Konten tersebut juga tidak dihapus oleh si pemilik akun.
Maka akan diberi peringatan lagi atau dilakukan pemanggilan terhadap si pemilik akun.
Pemanggilan tersebut untuk dimintai klarifikasi.
Nah, undangan klarifikasi ini sifatnya tertutup untuk menjaga privasi dari masing-masing pemilik akun.
Dan yang terakhir adalah restoratif justice.
Ini adalah pendekatan restoratif justice yang juga dilakukan.
Tindakan ini diambil jika konten tidak juga dihapus oleh pengunggahnya.
Namun jika mediasi ini tidak berhasil,
Barulah akan dilakukan penindakan sesuai dengan payung hukum yang berlaku.